Ratusan perempuan memenuhi sekitar kawasan Bundaran Hotel Indonesia.
Dengan mengenakan berbagai model kebaya berwarna-warni.
Bukan hanya kalangan berusia tua,
Kegiatan ini juga diikuti perempuan muda yang berasal dari berbagai komunitas.
Apakah dengan menggunakan kebaya tidak membatasi ruang gerak Mbak Nadia?
Sebagai pegawai atau karyawan yang mungkin setiap hari harus bergerak.
Atau mungkin bagaimana? Tidak ya, karena sekarang kebaya kita juga fashion kita sudah sangat berkembang.
Itu sangat leluasa, bahannya sangat nyaman dipakai.
Dan juga bisa dipadukan dengan berbagai busana bawahan, celana.
Dan itu bisa dipakai di dalam kegiatan bisnis sehari-hari.
Sebagai generasi muda, Nadia sangat antusias dan mengajak perempuan muda Indonesia.
Membudayakan pemakaian kebaya sebagai busana yang bisa dikenakan dalam situasi dan kondisi apa pun.
Koordinator kegiatan ini Sudrajat Bambang Wahyudi mengatakan,
Pada masa mendatang, kebaya akan menjadi ciri
Khas dan karakter bangsa Indonesia.
Acara ini adalah ide dari kita-kita yang sangat cinta budaya dan busana Indonesia.
Dan dengan teman-teman semua ini punya komunitas.
Jadi kita mulainya hanya dari WA.
Dengan internet gaya sekarang ini sudah bisa berkumpul segitu banyak.
Ratusan perempuan berkebaya ini sengaja memanfaatkan momen Car Free Day.
Di kawasan Bundaran HI agar mendapat perhatian masyarakat.
Untuk menarik animo warga, mereka
Tidak hanya menyanyikan lagu-lagu nasional.
Tetapi juga menyuguhkan tarian poco-poco dan goyang Maumere bersama.
Arman Helmi, Robi Bahtiar, Jakarta.